Tayang 23 Februari 2000.
Kenapa baru sekarang ngabarin saya? Tadi keburu ada temen-temennya Agus datang. Saya nggak mungkin nelpon Akang. Nanti saya ke sana. Nunggu Kang Murad dulu.
Waktu pulang kerja, dia diserang.
Terus dia diancam.
Nggak boleh balik ke terminal.
Kalau balik ke terminal.
Dia mau dihabisin.
Kayaknya pelakunya sama.
Seperti yang ngeroyok Emen.
Mungkin nanti kita yang satu persatu dapat giliran.
Semua tukang parkir masuk dan bekerja seperti biasa.
Di pasar yang masuk cuma Subi.
Jai masih sakit.
Gara gara kemarin diserang orang.
rut mereka pertama
juga gua betulin
kita alami kami sendiri tak
Komandan, saya diserang.
Gak tahu, saya nggak lihat.
Barusan Subi ada yang nyerang.
Tempat kamu parkir masih dijajah?
Gimana kalau kamu balik lagi ke terminal?
Habis Emen sama Didan diajar orang.
Di jalur bis tinggal dua orang.
Usep sama Acai.
Di jalur angkot tinggal saya sendiri.
Masalahnya saya nggak parkir lagi.
Karena ada yang nyerang Jack dua kali.
Terus kalau saya balik lagi ke terminal.
Di terminal lagi ada masalah yang sama.
Jawabannya sama seperti Otang.
Coba sekarang tanya Aos.
Pasti sama juga.
Saya tukang parkir di sini.
Murad dulu. Barusan saya terima telepon.
Orang orang yang saya bawa buat jadi penyusup di pasar.
Satu lagi diserang juga tadi pagi.
Saya baru dari pasar.
Baru ngehajar satu lagi orang yang ngambil alih tempat kita.
Aduh, udah tanya Taslim.
Dia bukan pelakunya.
Udah saya telepon dari kemarin.
Yang nyerang orang-orang bawaan Kang Ujang itu saya atau bukan?
Mau sampai kapan kamu menghindar dari Mang Murad?
Akhirnya kamu nanti juga bakal ketemu sama Mang Murad.
Mau masak air buat bikin kopi.
Kalau kopinya nggak ada, buat apa masak air?
Kan ada kamu.
Airnya dari saya, kopinya dari kamu.
Ajun nggak ada yang disuruh.
Memangnya kamu gak bisa beli kopi?
Kenapa kamu tinggal sendiri?
Kemarin Didan ada yang ngeroyok.
Waktu saya tawarin ke sini.
Enggak dikasih tahu bakal dihajar sama orang.
Kalau kamu mau pulang gara-gara iga kamu sakit.
Kamu boleh pulang.
Tapi kalau karena kamu takut diserang lagi, kamu diem aja di sini. Orangnya mau saya cari.
Ngopi dulu, biar otak nggak kusut.
Sebetulnya kejadian diserang, diancam, bukan cuma di terminal. Di jalan sama di pasar juga.
Tempat Aos, Otang, sama Jack parkir diserang juga.
Mereka diancam juga, gak boleh balik lagi markir. Tempat mereka mau diambil alih.
Kemungkinan yang dulu udah nyoba mau nguasain jalan, terminal dan pasar.
Dulu dia gagal, sekarang dia balik lagi.
Terus di sini gimana? Teman-teman mau bertahan?
Iya. Kita udah minta tolong Kang Cecep.
Pasar diserang lagi.
Kang Murad udah kontak Taslim?
Udah, tapi nggak bisa. HP-nya dari kemarin mati terus.
Nggak coba didatengin ke rumahnya?
Iya, sekarang saya sama Kang Murad di pasar. Dari sini mau ke rumah Taslim.
Ada kabar baru dari terminal?
Kamu belum nanya?
Belum, nunggu mereka nelpon.
Kenapa kamu jadi begini?
Saya dari dulu memang begini.
Saya barusan manggil istri saya. Kenapa Ce Edo yang datang?
Kalau udah keluar dari WC, kasih tahu dipanggil saya.
Emak lagi nanya Esi kenapa malah dipanggil Emus.
Mak tadi lagi nanya pendapat Esi.
Ini modelnya bagus atau enggak?
Model apa, Mak?
Emak barusan nanya pendapat kamu belum dijawab.
Mah, minta uang buat beli bensin sama jajan, mau kuliah.
Beli bensin lagi.
Terakhir Neng beli bensin 3 hari yang lalu.
Kalau
Pengen aja punya uang jajan lebih.
Minta sama bapak.
Kalau minta uang jajan kan biasanya ke mama.
Kalau minta lebih ke bapak.
Emak barusan nanya belum dijawab.
Esi mau bikin kopi dulu buat Akang.
Cedo, panasin air termos secangkir buat bikin kopi.
Barusan Neng minta uang buat jajan sama bensin ke mama mau kuliah.